Lagian buat apa hubungan ini dipertahankan?
Toh kalau ujung-ujungnya juga harus berpisah.
Apa coba yang harus dipertahankan?
Soalnya mama kepengen Boy dari sekarang bisa ngelupain Reva.
Mah, tapi kan duitnya lumayan, mah, buat bayar utang ke Adriana.
Boy, makasih ya.
Tapi utangnya Adriana itu tanggung jawab mama.
Ya kan? Lagian perusahaan mama akhir-akhir ini kan banyak job iklan.
Mama bisa melunasi utangnya Mama ke Adriana.
Tapi biarin aja lah, mah, Boy dan Reva ngambil job iklan itu. Kan mereka jadi senang.
Ya itu terserah Boy.
Kalau Boy mau nurut mama, tolak itu.
Coba dipikirkan baik-baik.
Ya udah mah, kalau gitu Boy nurut aja deh sama mama.
Eh, Boy berangkat sekolah dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Berangkat sekolah bukannya.
Udah lulus lulusan, terus ngapain berangkat sekolah?
Iya, Ma, soalnya Boy lagi janjian sama teman-teman mau nyari kampus daerah sini, Ma.
Oh, ya udah kalau gitu. Hati-hati ya.
Udah bang, kiri bang, sini bang.
Bang, punten atuh sakalian masukin ini belanjaannya ke dapur ya.
Maaf Bu, saya cuma supir angkot, bukan kuli angkut.
Eh, kapan tadi saya sudah bayar lebih buat nganter ke angkot ini?
Biar nganterin saya sampai ke depan rumah.
Ya sekalian aja atuh ini belanjaannya ke dalemin.
Maaf ya Bu, saya mesti harus narik lagi.
Wih, supir angkot belagu banget.
Tinggal bangun ke dalam doang gak mau.
Kumaha ka pamajikanna jiga kitu ih.
Kok Bira sendirian?
Tadi kan berangkatnya bareng Bang Diman.
Mang Diman teh ketinggalan.
Tadi kan bibi naik angkotnya duluan.
Barang-barangnya juga banyak.
Ternyata angkotnya sudah penuh.
Jadi ditinggalin si Mang Diman.
Jadi dia naik angkot yang berikutnya.
Ih, Bira kok gak romantis banget sih?
Bilang nggak boleh gitu.
Gak boleh ninggalin Mang Diman.
Jadi Bira susah sama senang harus bersama-sama sama Mang Diman.
Kumaha atuh, Sri?
Ya udah Bi, kalau gitu Boy aja yang bawa.
Jangan, jangan, jangan.
Nanti biar Sri aja yang bantuin.
Udah biarin aja kamu tuh.
Sudah rapi Aden ah.
Ini dia nih orangnya nih.
Alhamdulillah nu ditungguan teh.
Sekarang kan Mang Diman udah nyampe.
Biar Mang Diman yang bawain barang-barangnya ya.
Beneran, Bi?
Iya, beneran atuh.
Pokoknya urusan berat-berat.
Urusan Mang Diman, Den.
Yaudah, kalau gitu Boy mau ke sekolah dulu ya.
Eh, ari Aden teh bukannya sudah lulus.
Mau ngapain ke sekolahan deui?
Bi, soalnya Boy mau ketemu sama teman-teman Boy.
Oh, ya sudah tuh, hati-hatinya.
Abah bilang katanya.
Saya juga mau.
Raya mau kuliah di Bandung? Kata siapa, Ma?
Kata Kang Abah, kok kamu kaget gitu?
Bukannya kalian emang udah janjian buat kuliah di sana?
Enggak kok, justru Mondi baru tahu dari mama sekarang kalau Raya mau kuliah di Bandung.
Oh, Mama pikir kalian emang janjian.
Sebetulnya mama sedih juga sih kalau kamu mau kuliah di Bandung.
Tapi kalau memang kamu kekeh mau kuliah di sana, ya nggak apa-apa.
Sekalian jagain Raya kan?
Aduh, jangan-jangan Raya mikir sama kayak gue lagi.
Kayaknya Raya emang sengaja milih kuliah di Bandung ya buat menghindar dari gua.
Sama-sama pengen hindar, eh malah sama-sama barengan lagi.
Nanti kamu cari kampusnya yang sama dengan Raya. Jadi kamu bisa barengan kuliahnya ya. Nih.
Kayaknya rencana Mondi buat kuliah di Bandung gak jadi deh.
Ya, setelah Mondi pikir-pikir, ya Mondi juga sadar sih, Ma.
Kalau Mondi emang gak bisa jauh dari mama.
Jadi kayaknya Mondi mau kuliah di Jakarta aja.
Alhamdulillah kalau kamu nggak jadi kuliah di Bandung. Mama juga nggak bisa pisah sama kamu soalnya.
Abah mah sekarang tenang.
Neng mau kuliah di Bandung teh.
Alhamdulillah kalau gitu, Bah.
Nah, apa jadi tenang?
Bukannya Abah tidak mau jauh-jauh dari si Neng.
Kemarin mikir-mikir pengen nemenin si Neng di Bandung.
Si teh manis teh ngasih tahu saya ya.
Bahwa si Kemot teh sudah daftar kuliah di Bandung.
Ah, Abah mah ngarang ya.
Ah, Neng ulah sok api-api lah.
Pura-pura nggak tahu ya.
Abah, Neng bukan pura-pura gak tau, Neng.
Emang gak tau kalau misalkan Mondi juga mau kuliah di sana.
Jangan-jangan Mondi juga berpikiran sama kayak gue.
Dia sengaja milih kuliah di Bandung untuk menghindar dari gue.
Aduh, kenapa malah kayak gini ya?
Sama-sama pengen ngehindar, tapi malah sama-sama bareng lagi.
Ya udah tuh, kalau memang ini semua kebetulan ya tidak apa-apa.
Cuman Abah pengen ingetin sama kamu nanti kalau kamu kuliah di Bandung ya, Neng ya.
Sama si Kemot.
Sama sama satu kota.
Abah cuman minta tolong ini mah.
Pasang silbet terus, Neng, supaya tidak.
Jadi supaya menghindari dari accident.
Lagian siapa juga yang mau kuliah di Bandung, Abah.
Neng gak jadi.
Neng jadi kuliah di Jakarta aja.
Bro, ini yang salah.
Apa otak saya kebalik ini teh?
Jakarta aja, Neng.
Efek nasi ini teh, Neng.
Beneran ini serius nih.
Tadi malam kan Neng tuh udah berpikir, udah ngerenung.
Setelah Neng pikir-pikir kayaknya Neng gak bisa jauh dari Abah deh.
Abah aja masa Neng di Jakarta, Abah nyusulin Neng ke Jakarta tinggal di sini.
Masa Neng sekarang mau pindah ke Bandung?
Lagian kan dari kecil Neng sama Abah terus.
Berat banget kalau misalkan harus pisah sama Abah.
Kalau emang Neng memutuskan untuk kuliah di Jakarta, jadi Abah juga tenang, bahagia, terus senyum.
Jauh dari Neng teh.
Uban makin banyak nih. Udah tua itu mah.
Tadi teh HP.
Ah, udah tua bener.
Adah, nge-gym.
Lama-lama ini mah.
Itu barangkali ada urusan sama yang kemarin.
Ini kumaha sih Abah?
Cekek kan pasangan modelnya si Abah iklan.
Abang mau jadi model lagi?
Mau angkat apa tidak ya?
bismillah tuh angkat
Ih, lama pisan sih jawab teleponnya.
Tahu dapet telepon dari Neng Keti langsung ya.
Langsung bersolek heula ya.
Betul-betulin sisir-sisir gitu.
Itu ewoknya disisir-sisirin dulu ya.
Pakai sisir yang kecil, mungil, imut gitu ya.
Mau bicara sama Neng Keti ya.